Polri menyatakan belum ada pengumuman tersangka mafia minyak goreng ataupun mafia pangan.
Seperti yang disampaikan Menteri Perdagangan di DPR pekan lalu.
Satgas Pangan Polri maupun Direktorat Tindak Pidana Ekonomi Khusus Bareskrim.
Masih melakukan koordinasi dan cross-check dengan Menteri Perdagangan.
Terkait rencana rilis mafia minyak goreng.
Satgas Pangan masih fokus menjaga distribusi minyak goreng dan sembako lainnya.
Terutama dalam menyambut bulan Ramadan dan Hari Raya Idul Fitri.
Karena itu pernyataan seorang pejabat, namun kami sudah komunikasi.
Namun belum mendapat respon, mungkin kaitannya lagi melakukan pertemuan.